Saya minta bantuan.
Saya mau ngeliat rekaman CCTV.
Semalam ada orang yang masuk ke unit apartemen saya.
Untuk CCTV kami hanya ada kamera CCTV di bagian lobi dan lift, Pak.
Saya mau lihat rekaman semalam.
Sekitar jam 8 malam.
Baik, Pak, saya sampaikan dulu ke pihak security.
Kamu hanya bisa menyesali semua perbuatan kamu.
Dan mempertanggungjawabkan semua perbuatan kamu.
Aldebaran justru marah.
Karena gue naruh kerangka palsu di sana.
Sayang?
Sa? Sa? Kamu gak apa-apa, Sa?
Aldebaran ke sini tadi ngapain? Hah?
Ya udah, Mama tuntun kamu ya.
Pelan-pelan sayang ya.
Gue harus tahu siapa yang udah lancang masuk diam-diam ke apartemen gue.
Saya minta bantuan.
Saya mau ngeliat rekaman CCTV.
Semalam ada orang yang masuk ke unit apartemen saya tanpa izin.
Untuk CCTV kami hanya ada kamera CCTV di

Saya mau lihat rekaman semalam.
Sekitar jam 8 malam.
Baik, Pak, saya sampaikan dulu ke pihak security.
Ini rekaman sekitar jam 8 malam seperti yang Bapak minta.
Di rekaman ini nggak ada yang mencurigakan.
Jadi siapa ya yang masuk ke apartemen gue dan ambil HP Om Martin?
Saya mau lewat, Tante.
Namanya siapa sih? Boleh dong tanya nama.
Tante itu benar-benar mencurigakan banget semalam.
Ada hubungannya sama dia.
Biar masuk. Mbak Andin.
Reina udah jadi, Mbak.
Mbak Andin mau lihat?
Mbak, Mbak.
Pelan-pelan nanti dedek bayinya. Kaget.
Ya, aku pelan-pelan.
Nggak usah pakai kursi roda ya, jalan aja ya.
Yaudah yuk, Kiki pegangin.
Ya, pelan-pelan, pelan-pelan.
Jalan.
Silahkan masuk, Mbak Andin.
Gemes.
Gemai, gemai, gemai.
Kira-kira ada yang kurang berkenan.
Ini bagus banget sih, Mas. Terima kasih banyak ya, Mas, Mbak.
Mungkin saya harus kabarin suami saya kalau.
Kamarnya sudah jadi ya.
Kalau begitu saya lanjut kerja lagi ya, Bu.
Elsa benar-benar licik dan keterlaluan.
Dia pasti sengaja taruh kerangka itu di makam Nindi.
Dan gue yakin kalau Elsa yang buka akun Roy.
Bisa jadi dia yang lakukan dan meminjam HP Mama Sarah.
Atau mereka berdua memang kerjasama?
Seperti soal makam Nindi, Mama Sarah juga terlibat kan?
Tapi gue belum punya bukti akurat untuk membuktikan Elsa yang bersalah.
Tanpa bukti gue gak akan bisa menyeret Elsa ke penjara.
Halo Mas, Mas, kamar Rena udah jadi loh.
Alhamdulillah kalau gitu.
Gimana? Kamu suka? Apa ada komplain?
Bagus banget, Mas, lucu banget ini kamarnya.
Supaya nanti kita bisa sama-sama surprisein buat Rena pas dia pulang sekolah.
Ini saya udah jalan.
Ya udah mas, hati-hati mas.
nah aku ke depan ya
pelan pelan pelan pelan bang celanya
Kamu kenapa tegang begini?
Terus kenapa Aldebaran ada di luar?
Kalian bicara apa di luar?
Kenapa nggak di dalam rumah?
Hah? Gak apa-apa kok, Ma.
Kalau nggak ada apa-apa, kamu nggak mungkin tegang seperti ini.
Ayo kamu jujur sama mama, ada apa sebenarnya?
Masih nuduh aku soal kematian adiknya.
Dia kayak gitu terus.
Kenapa sih dia masih nuduh kamu juga?
Padahal ini semua kan kesalahan Andin.
Mama gak bisa terima.
Kalau dia ganggu kamu terus.
Udah sah, kalau gitu sekarang kamu istirahat di kamar ya.
Udah, kamu jangan banyak pikiran, oke?
Gak bisa diem aja.
Kalau dia stres, gak bagus buat kandungannya.
Udah selesai, yuk kita let's go home, kita pulang yuk.
Tunggu bentar ya.
Tumben Karina nelfon aku lagi.
Aku ganggu kamu gak, Ros?
Enggak ganggu sama sekali.
Aku mau minta tolong ya sama kamu.
Jangan ganggu Elsa.
Wait, wait, tunggu.
Al mengganggu Elsa.
Baru aja Aldebaran ke rumahku.
Ya, dia ngobrol di depan rumah sama Elsa.
Dia sempat nuduh Elsa.
Kalau Elsa itu terlibat atas kematian Roy.
Padahal jelas-jelas itu kan kesalahannya Andin.
Dulu Andin juga begitu, sekarang Al juga ikut-ikutan.
Kamu tahu kan kalau Elsa itu lagi hamil muda.
Aku sama Mas Chandra ingin sekali punya cucu.
Pokoknya aku gak mau ya.
Kalau sampai Aldebaran ganggu Elsa lagi.
Kamu tolong bilangin sama dia ya.
Apalagi kalau sampai itu mengganggu kandungannya Elsa.
Kamu ngerti kan?
Saya akan bicara sama Aldebaran.
Ada apa Al sampai menemui Elsa?
Apa?